Jumat pagi, 8 orang polisi dari Satreskrim Polres Metro Jakarta Selatan.
Membawa tiga koper ke dalam lokasi TKP.
Rumah dinas Kadif Propam Irjen Verdi Sambo.
Di kawasan Duren 3, Jakarta Selatan.
Hari keempat olah TKP insiden baku tembak yang menewaskan Brigadir J.
Di rumah dinas Kadif Propam Irjen Verdi Sambo.
Masih terus dilakukan oleh pihak Polres Metro Jakarta Selatan.
Dan Barreskrim Polri.
Sejumlah aparat membawa tiga koper ke dalam TKP.
Yaitu dua koper hitam dan satu koper oranye.
Insiden penembakan polisi yang terjadi pekan lalu ini.
Menewaskan Brigadir J dengan 7 luka bekas tembak.
Kita tergabung dengan produser lapangan Bella Mulahela.
Di lokasi olah TKP.
Bella, tadi di informasi yang saya bacakan.
Sudah dilakukan olah TKP kembali lagi pagi hari ini.
Ada sejumlah barang bukti yang dibawa masuk ke TKP.
Bisa Anda ceritakan kembali.
Apa saja yang dilakukan oleh pihak kepolisian?
Untuk kembali melakukan penyidikan di lokasi tempat kejadian perkara.
Silakan dengan laporan Anda, Bella.
Ya, selamat pagi Yuda. Betul sekali.
Betul sekali, tadi sekitar 20 menit yang lalu.
Pihak dari Satreskrim Polres Metro Jakarta Selatan.
Membawa tiga koper ke dalam TKP.
Ataupun tempat dari rumah dinas.
Irjen Verdi Sambo yang dinyatakan sebagai Kadif Propam.
Tadi sekitar 8 orang masuk membawa 3 koper.
Dua koper di antaranya adalah berwarna hitam.
Dan satu koper berwarna orange begitu.
Hari keempat ini tadi sempat diinformasikan bahwa.
Senjata yang kemarin digunakan oleh insiden baku tembak ini.
Adalah senjata Glock 17 dan juga HS.
Di mana yang menewaskan Brigadir J.
Ini adalah dengan tembakan sebanyak 7 luka tembak.
Yang hasil visumnya adalah dengan senjata api.
Yang dinyatakan menurut dari Polri.
Ada senjata yang standar digunakan oleh pihak kepolisian begitu.
Namun terkait dengan status dari Irjen Verdi Sambo.
Sampai saat ini kami masih mendapatkan informasi bahwa.
Masih aktif dalam dinas.
Jadi belum ada dinonaktifkan ataupun diganti dengan yang lainnya begitu, Yuda.
Sampai saat ini kami juga belum mendapatkan informasi lebih lanjut.
Terkait apa saja yang sudah ditemukan saat olah TKP kemarin.
Dan hari ini karena sekitar baru 20 menit yang lalu.
Pihak dari Satreskrim dan juga Barreskrim Polri.
Baru memasuki olah TKP yang ada di kawasan Duren 3 Jakarta Selatan ini.
Ya, Bella, kalau tadi Anda katakan kurang lebih 20 menit.
Apakah Satreskrim dan petugas kepolisian sudah keluar?
Dari rumah Irjen Sambo sendiri di sana.
Lalu kalau Bella tadi sempat melihat.
Kira-kira mereka melakukan apa saja?
Apakah memang kembali lagi mereka melakukan penyisiran?
Kemudian selain membawa koper.
Apa saja yang dilakukan di sana, Bella?
Ya, Yuda, betul sekali Mas tadi.
Sekitar 20 menit yang lalu baru memasuki kawasan.
Ataupun rumah dinas dari Kadif Propam.
Di Duren 3 Jakarta Selatan ini.
Kami belum melihat ada pergerakan apa.
Di dalam rumah dinas.
Karena memang tidak terlihat begitu, Yuda.
Kami juga belum bisa terlalu mendekat ke area.
Olah TKP yang ada di belakang saya ini.
Belum ada petugas ataupun anggota dari Satreskrim.
Ataupun Barreskrim yang memberikan pernyataan.
Kepada kami awak media yang sudah menunggu.
Sejak pagi tadi.
Namun memang pihak dari Kapolri.
Sudah membentuk tim sus.
Di antaranya adalah anggotanya adalah.
Anggota internal dari pihak kepolisian.
Dan juga Komnas HAM serta Kompolnas.
Di mana untuk membantu menyelesaikan.
Mengusut penyelidikan dari insiden baku tembak.
Yang menewaskan Brigadir J. Yuda.
Terakhir, sebelumnya ada informasi.
Rekan-rekan media elektronik lainnya.
Seperti cnn.com mendapatkan intimidasi.
Dari sejumlah oknum di sana.
Lalu bagaimana dengan rekan media yang pagi hari ini?
Apakah Bella dan rekan rekan di sana juga.
Masih merasa nyaman ketika melakukan peliputan.
Ataukah ada pengamanan lebih lanjut di sana, Bella?
Ya, betul sekali Yuda, memang terkait dengan insiden.
Dua jurnalis dari media online.
Yang kemarin sempat.
Menjadi sasaran dari petugas ataupun aparat.
Di olah TKP ini kami sejak pagi tadi.
Sekitar pukul 7 tidak melihat dari pihak keamanan.
Ataupun kepolisian yang berjaga di kawasan perumahan.
Di rumah dinas Kadif Propam Irjen Verdi Sambo.
Kalau misalnya kemarin kita melihat.
Memang banyak sekali petugas ataupun aparat.
Kepolisian yang berjaga di area olah TKP.
Namun sejak pagi tadi sekitar pukul 7.
Hingga sekarang kami belum melihat.
Adanya aparat dari kepolisian.
Ataupun petugas keamanan yang menjaga.
Dan ketat seperti kemarin kami masih.
Menunggu informasi dan juga menunggu.
Para petugas yang akan datang ke olah TKP.
Baik, Bella Mulahela.
Terima kasih untuk laporan langsung Anda.
Selamat bertugas kembali, Bella.